Sasi Sura wulan kang sawiji.
Ritual ini dilakukan Paguyuban Palang Putih Nusantara.
Untuk merayakan Tahun Baru Jawa 1954 Jimakir.
Yang bertujuan agar perayaan Suro berjalan lancar tanpa halangan.
Tak banyak orang Jawa yang masih melakukannya.
Salah satu yang masih konsisten adalah para penghayat kepercayaan. Mula patraping kono.
Sebagian masyarakat Jawa biasa melakukan ritual tertentu.
Saat momen satu Suro atau yang bertepatan dengan satu Muharram.
Momen ini merupakan momen yang penting bagi orang Jawa.
Karena ini adalah saatnya introspeksi diri atau mawas diri.
Berbagai kidung pujian dilantunkan sekaligus sebagai doa.
Agar kehidupan setahun mendatang berjalan tenang.
Bagi yang meyakininya, ada pantangan bagi orang Jawa.
Melakukan hajatan besar yang sifatnya sekali seumur hidup.
Seperti pernikahan dan pembangunan rumah.
Karena pada bulan Suro, manusia diajak tirakat.
Ritual ini tak melulu soal mistis, tetapi punya dimensi nilai yang dalam.
Mistis sekali bukan, tetapi lebih kepada bagaimana kita.
Mau berintrospeksi diri.
Karena setahun kita lalui, tentu untuk mawas diri kita memang harus jujur.
Tanpa kejujuran nggak mungkin kita akan mampu melihat kesalahan diri kita sendiri.
Secara umum orang kan lebih senang melihat kesalahan orang lain.
Atau menilai orang lain.
Daripada menilai diri sendiri.
Sementara itu di Yogyakarta, perayaan Suro tak bisa lepas dari Keraton Yogyakarta.
Menurut Wakil Pengageng Parentah Ageng Kanjeng Pangeran Haryo Yudo Hadiningrat,
Tahun Jawa disebut sebagai kalender Jawa Sultan Agungan.
Karena diciptakan oleh Raja Mataram ketiga, Sultan Agung Hanyokrokusumo pada awal abad ke-17.
Meski sering bertepatan dengan penanggalan Hijriah.
Karena sama-sama dihitung berdasarkan perputaran bulan.
Sebenarnya kalender Jawa dan kalender Islam mempunyai hitungan yang berbeda.
Kalau dijejerkan.
Tahun baru Jawa atau kalender Sultan Agungan dengan kalender Hijriah.
Itu dalam kurun 8 tahun ada 5 yang sama, ada 3 yang berbeda satu hari.
Karena hitungannya agak ber.
Ritual yang biasa dilakukan di Keraton Yogyakarta di antaranya.
Topo bisu keliling benteng keraton sebagai wujud tirakat pada malam menjelang tahun baru.
Selain itu, dilakukan jamasan kereta dan pusaka pada Selasa Kliwon dan Rebo Legi pada bulan Suro.
Namun kegiatan Topo Bisu untuk sementara ditiadakan selama pandemi.
Sedang jamasan dilakukan secara tertutup.
Menurut Guru Besar Sejarah Universitas Gadjah Mada Joko Suryo,
Tahun Jawa merupakan inovasi Sultan Agung yang memadukan dua penanggalan.
Yaitu kalender Hijriah dan penanggalan Saka yang sebelumnya diikuti orang Jawa pada zaman Hindu.
Namun lebih jauh lagi, munculnya penanggalan Jawa ini mempunyai pesan keragaman yang kuat.
Ini konsep luar biasa dari seorang pemimpin yang visioner.
Bagaimana masyarakat Jawa harus menghadapi perkembangan hidupnya masa depan.
Dengan cara tadi berpegang pada yang sudah ada.
Ada, tapi menyesuaikan dengan yang baru.
Yang lama dan yang baru tidak perlu dipertentangkan.
Perjalanan sejarah Tahun Baru Jawa menyiratkan perayaan ini tak selalu lekat dengan hal mistis dan magis.
Lebih dari itu, perayaan itu punya nilai, pesan, dan filosofi hidup yang tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.